Gini, Ma. Jangan segini-segini, kan itu salah kamu juga.
Waktu diajak Mas Be kamu gak mau pakai acara nolak segala.
Soal jual mahal sih, udahannya begini.
Ya kalau soal itu memang Adriana akui Adriana yang salah, Ma.
Mondar mandir segala macam.
Adriana ganti baju supaya cantik, supaya pergi.
Itu ketemu sama gagal.
Kamu tinggal datang aja ke sini.
Kamu bisa baca kan?
Makasih ya, Kak.
Ya enggak lah Bel, gak usah.
Lagian gue juga.
Biarpun cowok, makannya gak banyak.
Gak perlu sampai nambah juga.
Bapak jadi berapa?
Gak apa-apa, aku aja.
Bel, kalau cuma buat mie ayam aku ada juga.
Ya udah, thank you ya.
Adek, ini buat kamu aja.
Ntar uang ini aku akan kasih ibu buat beli beras.
Yang loyal sama anak-anak yang hidupnya kurang beruntung.
Buat orang yang kayaknya hidupnya gak pernah susah.
Dia kelihatan paham banget sama kesusahan orang lain.
Sorry Bel, bentar ya.
Halo, Ma. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam sayang, kamu ada di mana?
Ini aku lagi habis makan mie ayam, Mas, sama teman.
Tadi Raya datang ke sini, kok kamu gak nemenin sih?
Oh, ya maaf mah. Soalnya juga tadi Raya nggak bilang ke aku kalau dia mau ke rumah.
Tapi Rayanya masih ada.
Ya udah pulanglah sekarang.
Yaudah mah, bentar lagi Mondi pulang kok mah.
Kamu udah makan belum?
Udah tadi, abisnya lapar nungguin kamu, ya udah mama makan aja.
Kamu pulangnya jangan malam-malam ya, Mama tungguin loh.
Ini habis dari sini aku langsung pulang kok, Ma.
Yaudah ya, assalamualaikum.
Tadi aku kalau nggak salah dengar.
Kamu sebut-sebut nama Raya, Raya itu siapa?
Oh, Raya itu calon adik tiri gue.
Jadi nyokap gue sama bokapnya Raya insya Allah mau menikah.
Adriana sudah mondar mandir nih.
Ini ruangannya Mas B nih.
Sudah cantik-cantik, Adriana bawa sisir, udah nyisir rambut, ya kan?
Terus tetep aja tuh Mas B gak ngelirik Adriana sedikit pun.
Capek, Ma, mondar mandir, mondar mandir sampai ada karyawan yang ngetawain Adriana.
Kesel banget, Ma, kesel banget.
Dan ya Ma ya, Adriana pikir Mama kan udah ngobrol sama Mas B.
Jadi Mas B keluar tuh.
Adriana pikir Mas B mau mohon-mohon sama Adriana untuk ngajakin dinner bareng sama Adriana.
Nah pas Mas B keluar, dia cuma bilang gini.
Dia pergi, Ma.
Udah gitu doang, mah.
Dipikir senyumnya itu manis banget apa bikin aku jadi klepek-klepek?
Aduh, udah aki-aki juga mah.
Terus kayak gitu ya Maya, aku bilang dong sama Mas B.
Terus mah dia lebih memilih dinner itu pergi sama anak natchkal.
Terus sama itu temennya anak natchkal itu dia punya tante.
Yang mau jadi pura-pura istrinya Mas B.
Pura-pura. Ma, untung aku nggak cinta banget sama Mas B.
Gak begitu sakit hati dia bawa perempuan lain pura-pura jadi istrinya untuk dinner.
Untung aku gak cinta, jadi gak sakit hati banget, Mas.
Anak mama nyerocos kayak petasan injak dari tadi.
Kamu nolak, Mas.
Terima aja tawaran dari Reva.
Ma, udah segini keselnya.
Gondoknya udah segini, Ma.
Kan itu salah kamu juga.
Waktu diajak Mas B kamu gak mau pakai acara nolak segala.
Sok jual mahal sih.
Ya kalau soal itu memang Adriana akui.
Adriana yang salah, Ma.
Tapi sekarang mau kayak gimana lagi, Ma?
Mondar mandir segala macam.
Adriana ganti baju supaya cantik.
Supaya pergi tuh ketemu sama.
Kalau gitu sekarang mama yang telepon Be.
Dan mama benar-benar marah sama dia.
Mama marahin nih lewat telepon.
Udah tua emang mamanya.
Mana perasaan tadi di
Oke, kalau begitu nanti seandainya.
Seandainya saya menulis autobiografi.
Mungkin bisa diterbitkan oleh perusahaan percetakan.
Punya Devara ya?
Kayak gitu sih.
Bisa aja deh kayaknya.
Papi sejak kapan suka nulis, Pi?
Papi kan sering nulis juga.
Kalau kamu nggak percaya, kamu boleh lihat handphone kamu.
Pasti di sana banyak tulisan-tulisan SMS dari Papi.
Asem. Bikin marah nih kayaknya.
Tuh, Ma, aku bilang juga apa, dia gak mau angkat telepon mama kan, Ma?
Ma inget gak? Dia tuh selalu belain anaknya.
Emang begitu tuh Mas B. Yang mama sayangin, yang selalu mama bela-belain.
Eh, jangan sedih. Mama belain juga gara-gara mantu kesayangan Mama.
Kesayangan kamu tuh suami tercintamu.
Itu kaya. Kalau nggak tajir mah udah mama suruh pergi be dari kehidupan kamu.
Bye, be, ceraiin aja anak mama tercantik di dunia ini, Adriana.
Ngapain? Bagus keong, kalau enggak aduh Adriana miara aki-aki mah pegel deh.
Eh, kalau enggak juga mama udah mikir dua kali.
Kan kalau kayak gini mama masih mikirin kita, untuk kita juga kan.
Aduh, pakai ini nih again.
Gimana dong sekarang?
Kan Mas B itu punya sekretaris di kantor.
Gak mungkin dong sekretarisnya nggak tahu ke mana dia pergi, restoran apa.
Tempat dia ketemu sama klien kliennya itu.
Lewat sekretaris aja.
Tanya terus-terus kayak tukang parkir, terus-terus nabrak lah.
Ya udah, rencana selanjutnya apa, Ma?
Kamu harus berbuat sesuatu, Adriana.
Emang dari siapa?
Kamu kepo ya sama papi.
Kamu ini belajar kepo sekarang sama papinya.
Pengen tahu nggak?
Tadi telepon dari Tante Farah.
Nggak mungkin banget ya.
Yaudah yuk, kita jalan yuk.
Bi, ini jusnya Surti udah bikinin.
Mau pada ke mana?
Ya, Bi, lagian telat banget sih, Bi.
Yaudah deh kalau gitu buat Bi aja jusnya tiga, tiga, empat empatnya.
Ya nggak mungkin dong kebanyakan atuh Non.
Kamu jaga di sini, kita kemungkinan pulangnya malam ya.
Devara, silahkan.
Jangan lupa ya.
Gak boleh dibuang.
Makasih ya, Bi.
Bisa mencret ini.
Mau diminum aja Mas Surti.
Enak juga ternyata.
Satu, dua, tiga.
Masih 3, ini aja belum habis, gimana tuh?